Mimpi buruk lagi semalam, sayang?
Semuanya itu begitu jelas.
Sepertinya semuanya nyata, Ma.
Tenanglah ya, Nak ya.
Coba ceritakan semuanya sama Mama.
Apakah dia itu?
Si pembunuh itu, Ma.
Kamu tidak boleh semakin larut dalam pikiran-pikiran yang keliru itu.
Mama baca korannya serius amat sih.
Ini beritanya lain loh, Pak.
Tadi malam ada pembunuhan.
Orang yang dibunuh itu?
Dia terbunuh secara gaib.
Apa nggak berita bagus ini, Pak?
Jangan serius menanggapi berita itu, Ma.
Papa sudah duluan nih.
Kamu kelihatan lesu amat.
Enggak, Rika baik-baik aja. Cuma Rika kurang tidur, Pak.
Terlalu berat dengan skripsimu.
Jangan terlalu kamu paksakan, ya.
Papa mau berangkat kerja dulu.
Mana dong ciumannya untuk Papa?
Kamu jangan lupa sarapannya.
Mama yakin kalau tidak apa-apa dengan anak kita.
Kalau akhir.
Kamar. Iya, karena.
Masalah skripsinya.
aku juga berpikir
Cuma Papa.
Tinggal bersama dengan kita.
Dia tidak akan ke mana-mana.
Dia tetap mencintai kita.
Ya udah, Papa berangkat dulu ya.
Saya bilang sekarang juga.
Ini dulu yang berwarna darah yang disimpan ke belakang.
Tapi Non belum sarapan.
Sudah, kerjakan saja, Neng Rum.
Mimpi buruk lagi semalam, sayang?
Semuanya itu begitu jelas.
Sepertinya semuanya nyata, Ma.
Tenanglah ya, Nak ya.
Coba ceritakan semuanya sama Mama.
Apakah dia itu?
Si pembunuh itu, Ma.
Rika, kamu tidak boleh semakin larut dalam pikiran-pikiran yang keliru itu.
Temuilah seseorang yang ahli dalam bidang itu.
Bukan, di psikiatri.
Hei.
untuk kamu selalu ada waktu
terima kasih pak
Cari Bapak. Bapak ada waktu?
Saya mau merubah topik skripsi saya, Pak.
Mau mengganti topik ini dengan topik yang lain.
Apa kamu sudah gila?
Aku sudah begitu yakin dan senang.
Ketika kamu memilih judul.
Hukum dan diskriminasi gender.
Wanita dan bayi-bayi yang masih saja tersisihkan.
Bahkan saya berpikir.
Untuk memberikan kamu.
Dan kamu lulus dengan cum laude.
Saya berterima kasih banyak, Pak.
Ada apa dengan kamu, Erika?
Tapi sepertinya saya sudah tidak tertarik lagi.
Tentang persoalan bayi dan ibunya itu.
Saya sering diganggu oleh mimpi-mimpi buruk, Pak.
Bayi-bayi dan ibu-ibunya itu.
Ada apa ya?
Dengan mahasiswaku itu.
Yang mengganggu pikiran saya sekarang ini.
Hanya seorang perempuan buruh.
Yang SMA-nya pun tidak pernah lulus.
Bukankah itu mengerikan?
Kenapa harus mengerikan?
Jangan lupa, dokter.
Saya ini seorang perwira menengah polisi.
Tetapi waktu Bapak memboyong wanita itu ke hotel.
Lalu bercinta dengannya.
Apa Bapak masih ingat dengan diri Bapak?
Tentu saja saya ingat, dokter.
Dan niat Anda tetap diteruskan.
Tanpa berpikir apa yang akan terjadi.
Saya ini memang sangat lemah dengan wanita.
Mereka yang memiliki bentuk lekuk tubuh yang spesial.
Jadi saya sedikit agak kurang kontrol.
Dan saya lupa kalau dia itu masih lugu.
Dan bukan profesional.
Aduh, apa lagi nih?
Kenapa sih semua selalu ganggu gue? Ah.
Dengan bengkel ATS.
Iya, Om Burhan.
Anaknya Bapak Sugandi.
Ini di mana ya?
ini di mana
ini di mana
ini di mana
ini di mana
ini di mana
Kartika.
ini di mana ya

Patokannya, ini saya ada di depan rumah nomor
Dokter Basuki, psikiater, iya?
Ya, saya tunggu, makasih ya, Om.
Saya mempunyai keluarga.
Begitu mendengar gadis itu hamil.
Satu-satunya jalan keluar yang paling aman.
Ialah menggugurkan kandungannya.
Ketika saya sampaikan anjuran itu kepadanya.
Dia merasa sangat terpukul.
Lalu dia menghilang.
Dan meninggalkan rumah kosnya.
Apakah dia masih hidup?
Atau sudah mati?
Maaf, bukan begitu.
Yang mana yang Bapak inginkan?
beri tahu di komentar
dan sampai jumpa